Kita beralih ke kasus dugaan korupsi Sekretaris Daerah Pemkab Jombang.
Empat kendaraan mewah milik Sekda Ita Triwibawati Selasa pagi disita petugas KPK.
Keempat kendaraan tersebut diduga hasil korupsi selama ia menjabat di Pemkab Jombang.
Inilah empat kendaraan mewah yang disita dari kediaman Sekda Kabupaten Jombang Ita Triwibawati.
Saat penggeledahan oleh KPK Senin kemarin.
Keempat kendaraan ini di antaranya mobil Jeep Wrangler, Kijang Innova, Smart Mobil, dan Moge BMW.
Diduga empat kendaraan bernilai miliaran rupiah tersebut hasil korupsi Ita selama menjabat di Kabupaten Jombang.
Selain menyita kendaraan, KPK juga menggeledah kantor Dinas Cipta Karya dan Dinas Pengairan Kabupaten Jombang.
Di kedua tempat ini, petugas memeriksa setiap data file yang ada di komputer masing-masing dinas.
KPK juga menyita sejumlah dokumen yang ditempatkan dalam kardus kecil dan koper besar.
Sementara Bupati Jombang, Nyono Suherli Wihandoko mendukung proses hukum.
Yang dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi terhadap bawahannya itu.
Bupati meminta Sekda mengikuti permintaan KPK agar kasus menjadi terang benderang.
Saya menghormati proses hukum yang dilaksanakan oleh KPK.
Sehingga pemerintah daerah saya sangat mendukung.
Di dalam penegakan hukum yang telah dilakukan oleh KPK.
Seperti diketahui, enam orang petugas KPK.
Senin kemarin menggeledah ruang kerja Sekda Jombang Ita Triwibawati.
Ita diduga terlibat korupsi dana pembangunan proyek APBD Kabupaten Jombang.